Mas In, ngagetin Emon aja. Makanya Mon, curhat kok sama ayam. Ya biarin, daripada curhat.
Sama orang lain, nanti jadi viral. Bisa aja lu, Mon. Mon, lihat deh berita hari ini. Indonesia bakal jadi
Pemain ekonomi digital terbesar se-Asia Tenggara. Wah, keren tuh Mas In. Tapi bentar, ekonomi digital itu
Apa ya? Ya maklum, Emon kan orang desa, jadi nggak paham nih Mas In. Jadi gini Mon, ekonomi digital itu.
Aktivitas ekonomi melalui sarana pasar yang berbasis internet, Mon. Gimana ceritanya tuh Mas In?
Sini sini Mon, lihat di HP Mas In. Di sini kamu bisa nemuin semua yang kamu cari, termasuk
Ayam. Misal kamu mau beli ayam, nggak usah nyari di pasar, muter-muter toko. Di sini kamu.
Tinggal klik, terus isi informasi yang diminta, bayar, terus datang pesananmu. Wah, gampang ya.
Mas In. Terus gimana kalau mau jual? Ini kan
Emon punya ayam. Kebetulan Emon lagi butuh duit nih Mas In. Siapa tahu ada yang minat.
Sama ayam-ayam Emon. Gampang, Mon. Caranya kamu tinggal foto apa yang kamu jual, terus upload.
Selesai deh. Itu gratis, Mas In? Ya iyalah gratis. Jadi ini salah satu keuntungannya, kamu gak usah
Bingung buat kios. Lewat sini semuanya bisa dari nol. Wah, Emon mah seneng kalau yang gratis-gratis.
Mas In. Seneng amat kalau ada yang gratis. Mau tahu nggak? Ada yang lebih keren nih dari.
Mon. Jadi bukan cuma barang, Mon, yang bisa dipesan gitu. Sekarang sudah mulai banyak penyedia jasa.
Yang bisa dipesan lewat online, kayak jasa transportasi, bersih-bersih rumah, pijat.
Dan lain-lain, Mon. Hampir semua jasa sekarang sudah tersedia lewat online. Jadi, tinggal pesan.
Lewat HP, semua kebutuhan Emon bisa terselesaikan. Keren. Jadi udah nggak perlu capek jalan buat
Nyari-nyari Mas In. Iya Mon, sampai ada juga nih dompet online. Kamu beli nih di warung makan.
atau mau bayar tol, atau apa pun, kamu tinggal scan di aplikasi dompet digital HP-mu.
Terus udah deh kebayar. Nggak usah repot-repot cari uang di dompetmu. Dan nggak perlu takut kecopetan.
Kan kalau bawa duit banyak. Emang aman Mas In kalau uangnya lewat situ? Aman lah, Mon. Tuyul aja nggak.
Bisa ngambil. Bisa aja nih Mas In. Oke Mas In, Emon mau pakai itu juga. Ajarin Emon ya Mas In.
Emang Emon yakin mau pindah gaya baru bertransaksi? Kalau ada yang lebih mudah dan aman, kenapa enggak?